Memang dalam kondisi darurat ya terpaksa truckingnya lebih cepat gitu karena tidak ada pipingnya yang bisa dipakai untuk mendistribusikan gas ini.
Seperti apa sejauh ini progres dari koalisi Ganjar ini untuk menentukan cawapresnya, Pak? Ya.
Kita simak cuplikan wawancara pemimpin redaksi CNBC Wahyu Daniel dengan Presiden Joko Widodo berikut ini.
Memang start awalnya mulai dari nyukur dulu. Nah, mulai dari nyukur dulu sampai akhirnya.
Yang pertama, pengeluaran perizinan pertandingan.
Zamannya demam berdarah, sup anjing adalah demam berdarah.
Like that. And we see a couple of different villages in The Way of Water that use an architecture that uses the local Meski demikian, sejumlah pihak
Dan aku lihat pemain-pemain hebat cewek maupun cowok.
Termasuk juga kalau ada kemacetan-kemacetan, kami sudah bisa menyiasati untuk pola operasionalnya.